Nah, untuk yang ngajak lu ke channel MLI itu siapa?
Dua orang itu, Tretan Muslim, Coki Pardede. Orang
Ceritanya gimana tuh? Kok dia tiba-tiba ngajakin lo?
Nah, pada saat ada program di MLI namanya Pingin Siaran.
Nah, pada saat pingin siaran itu untuk produsernya di produser.
Dia keluar, akhirnya dia nyari produser radio.
Saya ditunjuk jadi produser.
Jadi Dustin SOP.
The Sickness of Fate. Apaan tuh?
Tapi lu masih aktif ya di MLI ini ya? Masih.
Bahkan saya menjadi salah satu talent di sana.
Dustin Tiffani. Iya. Nama lu tuh kayaknya bagus ya.
Alhamdulillah, memang karunia segala macam.
Jadi pada saat mau bikin akun sosial media itu
karena gak ada yang pede
Ada yang nyamain, jadi gampang.
Iya, nggak ada yang harus dua kali atau tiga kali.
Kan biasanya berulang-ulang ya, karena namanya udah banyak yang sama.
Ini mas sekali bikin langsung jadi.
Iya. Gitu. Nah, itu filosofinya gimana tuh nama lu?
Dustin Tiffani itu ada filosofi nggak sih?
Justin Tiffany terbentuk karena Tiffany waktu itu kan ada taksi.
Taksi Tiffany itu sangat berjasa banget untuk mengantarkan ibu saya ke bidan.
Untuk mengantar saya ke bidan.
Yang ada di perut itu.
Nah, di saat Nah, kan
Emang dia kerjaannya.
Bisa aja saya naik Gamia, tapi kan Gamia belum ada.
Ya kalau odong-odong jadi nama lu Dosen odong.
Iya, terus terus. Nah.
Di saat itu ibu saya salah satu taksi yang berjasa untuk nganterin saya ke bidan.
Namanya Taksi Tiffany.
Nah, di saat perjalanan dia menyetelkan lagu Dust in the Wind.
Akhirnya terjadi nama itu, Dustin Tiffani.
Kalau nggak percaya mau ngecek STNK atau gimana? Untuk
Karena orang banyak yang nggak percaya nama saya itu dibilang hanya nama buat embel-embel di show aja, iya. Nama panggung.
Nama Bestet ternyata itu juga.
Nah, itu nama IG lo kenapa?
Oh, itu terbentuk karena dulunya saya pernah dijadikan budak senior.
Jadi ketika dia memerlukan sesuatu, maka saya yang dipanggil kayak gitu.
Kayak Tin, ada nama tukang es di salah satu sekolahan dekat rumah saya, namanya John.
Jadi Tin, beli es dong di John, beli es dong di John, John, John, John, John, John.
Akhirnya nempel nama itu ke saya, padahal nama tukang es itu.
Jadi sering disuruh beli-beli, Bang.
Aduh, gue mikir itu budak senior lo bayangin.
Vin, dan info-infonya itu lu adalah orang yang jago gambar.
Dong Vin, tantang kita nih tim RCTI Plus untuk tebak gambar-gambar yang lu gambarin hari ini.
Boleh, ada.
Ada kertasnya pakai yang itu aja.
Ini asal Anda tahu ya.
Bakal jadi salah satu tes psikotes buat bikin SIM.
Oh, itunya, oh salah satu ya. Iya, saya
Bukan naik motor berarti sama nggak.
Nih, untuk ini yang berhubungan dengan digital lah.
Ini kan masuknya ke digital, yang berhubungan dengan digital.
Terdiri dari dua huruf.
Bisa Inggris, bisa Indonesia ya.
Bahasanya bahasa global, secara global.
Yang pertama saya gambar, bentar ya.
Udah ketebak belum?
Ini baru satu gambar ya.
Ini gambar kedua.
Ada di digital, bersedekah, terus.
Terus berbagi sesuatu.
Aduh, apa tuh?
Aduh, aduh apa ya?
Apaan? Ada bisa jawab nggak?
Nyerah, nyerah gue asli.
Pot apaan tuh?
Ini bahasanya bisa global, bisa Indonesia dan bisa Inggris ya?
Ini kan api.
Oh, itu api. Api itu kalau dipegang.
Gue pikir rumput laut.
Soalnya kalau saya gambar dua jadi dua pot.
Oh iya bener spot.
Otak gue lemah langsung.